Ya, ini terkait kebakaran yang terjadi pada Sabtu malam kemarin, di mana sejumlah warga bahu-membahu memadamkan sisa kobaran api di Jalan Talib, Taman Sari, Jakarta Barat pada Sabtu malam.
Dengan menggunakan beberapa ember, sejumlah warga memadamkan sisa kobaran api di salah satu rumah warga yang sebelumnya telah ludes terbakar.
Sementara itu, seorang ibu rumah tangga jatuh pingsan karena letih mengais sisa-sisa barang berharga dari rumahnya yang telah ludes terbakar.
Warga kemudian mengevakuasi korban ke tenda pengungsian untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sementara petugas kepolisian bersama TNI memberikan bantuan makanan dan minuman kepada ribuan jiwa korban kebakaran.
Kemungkinan itu kecapean Pak ya dia. Ya, karena dia sibuk banget gitu Pak ya.
Ibu ini rumahnya ikut kebakar juga ya?
Kebakar juga habis saya. Ibu saya, adik.
Habis. Nggak makan atau gimana, Pak?
Ya, jadi ya makan cuma sedikit.
Kepikiran ya, intinya begitu Pak ya.
Tidak ada yang bisa diselamatkan, Pak.
Tidak ada, Pak. Yang penting kita bawa diri sendiri aja udah, Pak ya.
Dan terkait dengan kebakaran yang menghanguskan puluhan rumah ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan mengunjungi lokasi kebakaran yang terjadi di Krukut Taman Sari, Jakarta Barat, Sabtu sore.
Dalam kunjungannya, Anies mendengarkan keluh kesah warga yang menjadi korban kebakaran.
Selain itu, Anies juga melihat kondisi permukiman warga.
Menurut Anies, kawasan Krukut sangat padat.
Di lokasi ini warga tinggal di rumah berukuran 3 x 4 meter dan diisi sekitar 6 orang.
Pemprov DKI Jakarta berencana untuk menata kawasan ini dengan melihat dari status tanah.
Pemukimannya sangat padat.
Tadi saya datang satu rumah, 3x4 ukurannya, isinya 6 orang ya. 6 orang.
3x4 sudah dalamnya ada kamar mandi.
Jadi bisa dibayangkan memang tempat ini sangat padat sekali.
Dan kebakaran ini terkena di tempat yang amat padat.
Ke depannya nanti yang sekarang lahan yang sudah terbakar itu mau di
Jadi lebih renggang-renggang lagi atau seperti apa, Pak, dari Pemprov? Penataan.
Kita lihat lagi, karena kita harus melihat status tanah.
Kita harus melihat soal kepemilikan.
Tentu kita menginginkan nanti ketika dibangun menjadi pemukiman yang aman.
Yang terbebaskan dari potensi-potensi kebakaran.
Dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya kondisi kesehatan para pengungsi korban kebakaran.
Di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Mahardika Utama.
Dika, selamat pagi.
Dika, ini di belakang Anda ada terlihat situasi terkini.
Dan bisa Anda ceritakan kepada kami.
Bagaimana situasi terkini di sana saat ini pasca kebakaran terjadi?
Ya, selamat pagi Fani dan juga Iqbal.
Saat ini saya berada di depan RW 03.
Salah satu tempat yang terkena dampak dari kebakaran yang cukup besar pada hari Sabtu.
Dini hari lalu, dan ini adalah salah satu rumah korban yang sudah tampak habis dilalap api.
Dan untuk kondisi terkini memang kebakaran tentu sudah bisa dipadamkan sejak hari Sabtu lalu.
Dan kini bisa Anda saksikan banyak sekali warga yang masih berada di jalan.
Karena memang mereka kehilangan tempat tinggalnya.
Kalau saya mengacu pada data dari Dinas Kebakaran.
Kemarin ada 2.400 jiwa.
Yang terdiri dari 600 kepala keluarga yang terkena dampak dari kebakaran ini.
Api diduga berasal pertama kali titik api pertamanya dari RT 11.
Dan kemudian menyebar ke 10 RT lainnya.
Dan api dengan sangat cepat melalap sekitar lebih dari 200 rumah di kawasan permukiman padat penduduk ini.
Kini tenda-tenda bantuan dari pemerintah ataupun juga dari sejumlah LSM sudah ada.
Meskipun memang faktanya tidak bisa menampung.
Seluruh korban dari peristiwa kebakaran di Taman Sari Krukut, Jakarta Barat ini.
Bahkan beberapa warga bahkan harus tinggal seperti ini.
Dengan kondisi di luar ruangan.
Bahkan ada balita juga.
Ini adalah Pak Zulfikar, pemilik rumah yang tadi kita lihat juga gambarnya.
Pak, bisa dijelaskan.
Ini tadi sampai pagi ini dari kemarin tinggal di sini, Pak?
Iya, tinggal di sini.
Habis gimana, mau di dalam juga takut kehujanan, mendingan numpang aja di sini sementara dulu.
Ini kan ada anak balita juga, Pak. Ini anak Bapak, Pak?
Gimana kondisi kesehatannya, Pak?
Alhamdulillah sih sehat-sehat aja untuk saat ini.
Yang paling dibutuhin sekarang ini apa, Pak?
Paling pempes, baju-baju nih buat salinan dia. Kalau saya sih nggak apa-apa, yang penting sih anak saya.
Ini tidur dengan betul-betul alas.
Yang sangat sederhana.

Gimana Pak? Sampai kapan kira-kira akan seperti ini?
Ya, mudah-mudahan sih secepatnya pemerintah ngasih bantuan agar bisa pindah dengan layak lagi.
Oke, sejauh ini bantuan apa saja yang sudah Bapak terima?
Baru tikar, selimut, sama baju-baju dari warga juga, sama makan juga alhamdulillah nggak kekurangan sih.
Kalau saya lihat kondisi rumah Bapak ini tampaknya cukup habis terbakar.
Apakah masih ada barang-barang berharga yang masih bisa diselamatkan?
Yang diselamatkan ya apa adanya aja, wis. Mau selamatin yang di dalam juga nggak keburu, api udah deket banget.
Jadi yang penting mah.
Selamat aja. Saat kejadian, Bapak semua lagi ada di mana, Pak?
Tidur, tidur, tiba-tiba rame, mau nyelamatin juga nggak keburu, yang penting keluarga selamat keluar semua.
Alhamdulillah nggak ada yang korban.
Oke, semoga bantuan cepat datang dan rezeki kembali terganti ya Pak. Saya turut berduka ya Pak.
Itu tadi adalah salah satu kisah dari korban kebakaran di Krukut yang rumahnya habis dilalap api begitu.
Dan kalau kita mengacu pada data sepanjang tahun 2017 memang banyak sekali peristiwa kebakaran yang terjadi di Jakarta, terutama di daerah-daerah dengan kondisi permukiman padat penduduk seperti ini.
Data yang kami terima dari Pemprov DKI Jakarta ada lebih dari 2.000 bahkan.
Rumah yang terbakar sepanjang tahun 2017.
Dan ini di awal tahun 2018 peristiwa kebakaran kembali terjadi dengan jumlah korban material yang cukup besar.
Memang belum ada taksiran pasti begitu berapa kerugian material yang diderita oleh para korban atau dari peristiwa kebakaran ini.
Tapi kalau kita lihat jumlahnya memang ada 200 rumah yang terbakar.
Dan kita masih juga masih menunggu penyelidikan dari pihak kepolisian.
Apa penyebab pasti dari kebakaran yang terjadi di Krukut Taman Sari, Jakarta Barat ini.
Dika, Gubernur Anies mengatakan bahwa akan melakukan istilahnya bisa kita katakan sebagai pembenahan di kawasan tersebut karena dikatakan cukup padat di kawasan itu.
Lalu apakah Anda mendapatkan informasi sebenarnya kapan akan dilakukan?
Mengingat bahwa tadi ada anak-anak yang sampai tidur di emperan.
Kita tidak tahu sampai kapan.
Dan untuk hari ini.
Masih sehat, kita nggak tahu ke depannya seperti apa.
Apakah Anda mendapatkan jawaban pasti terkait hal ini?
Fokus pertama dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta adalah untuk melakukan evakuasi dan untuk mengirimkan bantuan.
Dinas Sosial dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta, dari pantauan kami sudah ada 5 tenda yang juga berisi logistik bantuan untuk para korban.
Yang juga terdiri dari makanan, pakaian.
Bisa Anda saksikan juga di sebelah sini.
Pakaian-pakaian juga sudah mulai didistribusikan.
Untuk korban-korban jiwa ataupun juga mereka yang terkena dampak dari kebakaran.
Karena tentu jangankan surat-surat berharga buah.
Bahkan pakaian pun mereka mungkin tidak bisa menyelamatkan pada peristiwa kebakaran yang terjadi cukup cepat.
Pada pukul 2.30 dini hari pada Sabtu kemarin.
Dan selain itu terkait dengan penataan ulang kawasan permukiman padat seperti di kawasan ini.
Informasi yang kami dapatkan dari Pemprov DKI Jakarta, memang pihaknya masih akan terus melakukan.

Terkait dengan juga kepemilikan tanah.
Lalu juga terkait dengan keabsahan-keabsahan lainnya.
Karena jangan sampai penataan dilakukan.
Lalu kemudian menyisakan masalah administrasi seperti tanah.
Ataupun juga sertifikasi tanah yang biasanya kerap terjadi setiap kali dilakukan penataan suatu lingkungan.
Dan fokus pertama dari Pemprov DKI Jakarta seperti yang saya katakan tadi adalah.
Kini untuk memberikan bantuan pertama.
Untuk melakukan evakuasi, menyediakan posko-posko bantuan.
Menyiapkan tempat-tempat untuk para korban.
Yang tentunya lebih layak.
Jangan sampai beberapa hari ke depan atau beberapa pekan ke depan.
Masih ada warga seperti keluarga dari Zulfikar tadi.
Yang harus bahkan mengemper di depan rumah warga lainnya.
Dan langsung ada di bawah langit begitu.
Jadi itu artinya ketika panas mereka harus panas.
Mereka ketika hujan seperti tadi malam hujan.
Jika mereka harus kehujanan begitu, Iqbal.
Dan tentu ini situasi yang tidak diinginkan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta harus dipastikan.
Bekerja dengan sangat cepat untuk menyelamatkan korban dari kebakaran.
Di Taman Sari, Jakarta Barat ini, Iqbal, Fani.
Ya, baik. Terima kasih Mahardika Utama yang melaporkan langsung dari kawasan Taman Sari.
Tentu kita berharap agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta khususnya.
Segera mempercepat bantuan khususnya tenda-tenda pengungsi ya.
Karena seperti yang kita saksikan tadi, Bapak Zulfikar.
Salah satunya masih tidur mengemper seperti itu di depan rumah.
Apalagi besok sudah mulai aktivitas sekolah lagi ya.
Sudah mulai lagi.
Dan tentunya harapan seperti adanya bantuan baju untuk sekolah.
Buku-buku pelajaran dan lain sebagainya.
Untuk segera ditindaklanjuti.
Kita ke informasi selanjutnya.
Ini polisi memeriksa tiga orang saksi dan satu pemilik rumah.
Yang diduga menjadi sumber awal kebakaran di kawasan padat penduduk.
Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat, Sabtu dini hari.
Akibat kebakaran tersebut, sekitar 2.600 orang kehilangan tempat tinggal mereka.
Berasal dari 600 kepala keluarga di 10 rukun tetangga.
Di RW 03 Krukut.
Hingga Sabtu siang, petugas pemadam kebakaran masih menjaga api.
Agar tidak menyala kembali.
Sebanyak 38 unit mobil dinas kebakaran masih bersiaga.
Kebakaran ini meliputi rumah dari 10 RT di RW 03 Krukut Taman Sari, Jakarta Barat.
Polisi masih memeriksa 3 orang saksi dan satu orang pemilik rumah.
Yang diduga menjadi sumber kebakaran.
Api yang diduga berasal dari rumah Sony ini akhirnya membakar sekitar 500 rumah.
Yang dihuni 600 kepala keluarga.
Pemerintahan daerah setempat akan membangun tenda darurat untuk keluarga korban kebakaran.
Dan akan membuka dapur umum untuk keperluan konsumsi warga korban kebakaran.
Maka kita diperintahkan untuk mengamankan lokasi.
Jangan sampai ada tangan-tangan jahil yang memanfaatkan kesempatan.
Kami bersama dengan TNI, kemudian dengan organisasi yang lain seperti Bhayangkara.
Akan memberikan pengamanan di dalam lokasi.
Kita periksa tiga saksi.
Satu yang kami amankan karena api bersumber dari rumah yang bersangkutan. Untuk korban jiwa sekitar 600 KK. 600 KK.
Itu dari 10 RT.

10, 11, 12, 13, 14, sampai 16. Semuanya di RW 3. Semua di RW 3. Oke.
Kalau untuk jumlah bangunan sendiri ada berapa?
Sementara kita membuat dapur umum, rencana kita di depan sekretariat RW sampai ke arah masjid.
Itu ada kita siapkan tiga tenda acaranya.